Ya, di tangan Abdullah Zakarsi, ban bekas yang biasanya menjadi limbah.
Tapi bisa keenakan ya, gue gak suka.
Tapi sebenarnya ada nggak sih Pak penurunan di pertumbuhan sendiri Pak?
Sensasi berkelana di Danau Nyadeng sangat berkesan.
Ada soto khas Banyumas, Jawa Tengah.
Olahraga menjelang berbuka 10-15 menit dinilai sudah cukup, atau kalian bisa olahraga yang lebih berat seusai sholat tarawih.
Itu juga itu penyerahan serahkan diri.
Tapi yang bikin beda adalah itu jamnya yang sangat-sangat apa ya, Strict.
Sementara Baduy Dalam atau Baduy Jero bermukim di pelosok tanah adat.
Terus gue masih harus gimana dong biar bisa gue ekspor gitu.